Pada pertandingan terakhir babak penyisihan grup, pasangan ganda putri Olimpiade Tokyo Greysia Polii dan Apriyani Rahayu.
Berhasil mengalahkan pasangan asal Jepang, Yuko Fukushima dan Sayaka Hirota.
Dalam pertandingan yang digelar di Musashino Forest Plaza pada Selasa siang waktu setempat tersebut,
Pasangan Greysia Polii berhasil menang telak dengan skor 2-1 pada game ketiga dengan poin 21.
Dengan hasil ini, Greysia Polii lolos sebagai juara grup A.
Sementara itu, atlet ganda putra Marcus Gideon dan Kevin Sanjaya gagal mengunci kemenangan pada pertandingan terakhir grup A.
Dalam pertandingan yang dimulai pada Selasa pukul 12 siang waktu Tokyo itu,
Kevin Marcus dikalahkan oleh pasangan Taiwan, Yang Li dan Chi Ling Wang dengan skor 2-1.
Meski kalah lewat 3 game, Kevin Marcus dipastikan tetap menjadi juara grup A.
Ahsan Hendra Setiawan berhasil memuncaki grup D setelah mengalahkan Choi Solgyu dan So Sung Jae.
Ahsan Hendra mengalahkan pasangan asal Korea Selatan tersebut dengan skor 2-1.
Yang pada game ketiga, pasangan Indonesia ini menang dengan poin tipis.
Pada 28 Juli nanti, para atlet badminton Indonesia akan berlaga dalam 4 pertandingan.
Termasuk pasangan ganda campuran Raven Melati melawan pasangan asal Tiongkok Zheng Huang pada babak perempat final.